Profesi fotografer balita kini menjadi tren dan diburu orang tua yang baru memiliki buah hati.
Selain harus pintar membuat angle foto, seorang fotografer balita juga harus pandai mencari pose yang pas bagi sang balita.
Nah, penasaran dengan kelihayan sang fotografer balita? Berikut liputannya.
Memotret seorang model dewasa mungkin sudah biasa.
Namun, apa jadinya jika memotret seorang balita yang baru berusia 1 bulan?
Tentunya kesabaran dan ketelatenan khusus yang dibutuhkan oleh sang fotografer.
Ya, hal itulah yang dialami oleh seorang fotografer balita asal Kelurahan Mangkujayan, Kabupaten Ponorogo, Feby Tusa.
Berawal dari hobi memotret balita, ibu satu anak ini semakin tertarik dan fokus menjadi fotografer.
Khusus balita.
Untuk memotret seorang balita memang membutuhkan sebuah ketelatenan ekstra.
Mulai dari cara memakaikan kostum hingga menempatkan balita pada posisi yang diinginkan.
Bahkan tak jarang Feby harus meletakkan kameranya dan beralih menimang balita karena sang bayi tiba-tiba bangun dan menangis.
Bayi itu kan karena dia belum bisa pose ya.
Kalau dia nggak nyaman, akhirnya posenya juga berubah-berubah.
Jadi mukanya jadi merah gitu.
Jadi kurang bagus diambil.
Seperti saat memotret Isfara Kalia Priyanka, balita yang baru berusia 1 bulan ini.
Demi mendapatkan foto yang diinginkan, Feby harus menghabiskan waktu lebih dari 2 jam untuk mendandani dan menimang balita agar tertidur lelap.
Sekarang kan lagi musim ya Mas, banyak kota-kota besar tuh.
Itu bayi baru lahir pun bisa difoto model macam-macam kayak gitu.
Berhubung dia juga belum ada 1 bulan, jadi ya pengen coba-coba kayak gitu juga.
Untuk memotret seorang balita, Feby biasanya mematok harga mulai dari 250 hingga 1 juta rupiah.
Tergantung tema dan keinginan orang tua.
Catur Priambodo, Ponorogo.